Haram yang diperoleh oleh seseorang.
Sesungguhnya akan habis pula untuk hal-hal yang haram.
Seperti berjudi, berzina, mabuk-mabukan.
Bahwa harta yang haram tidak akan berkah.
Tidak akan membawa kebaikan.
Tidak akan menjadi daging.
Apabila dimakan oleh keluarga kalian. Malahan harta tersebut akan menimbulkan.
Untungnya sakit kamu gak terlalu parah ya, Mun.
Mudah-mudahan dengan berobat jalan, kamu bisa lekas sembuh.
Kang, sebenarnya Mumun khawatir sama keadaan Nisa.
Memangnya kenapa sih Nisa? Bukannya demamnya udah turun.
Kata dokter sakit Ica makin parah.
Mama.
Lu tahu kan?
Kang Dadang ini sekarang lagi sakit.
Nah, kalau tiba-tiba ada preman lain ngajak dia duel.
Gue yakin nih, pasti Kang Dadang dengan mudah dikalahkan sama preman itu.
Iya, salahnya Kang Codet juga tuh.
Masa kakinya Kang Dadang gak sembuh-sembuh juga?
Padahal udah dibawa ke tukang urut terkenal lagi.
Enak aja kalian semua nyalahin saya.
Saya ini udah berusaha. Kang Dadang itu lagi apes.
Kang Codet, duduk dulu, Kang.
Ya, Kang, bentar, Kang.
Siapa yang lama?
Saya dengar-dengar teh.
Nisa masuk rumah sakit.
Karena harus nginap di rumah sakit.
Sampai dirawat di rumah sakit.
Berarti biayanya mahal dong, Kang.
Ini saya ada uang buat tambahan biaya Nisa di rumah sakit.
Mudah-mudahan Allah memberkahi ini, Kang.
Terima
Saya permisi dulu, Bang.
Badan nih lengket semua rasanya.
Kaki ini nggak sembuh-sembuh juga tapinya.
Nanti kakinya juga pasti sembuh.
Hari ini aja udah 5 tukang urut.
Tapi nggak ada satupun yang bisa nyembuhin kaki saya.
Saya pergi dulu.
Kenapa tukang dadang?
tunggu sudah selesai
Tahu, Kang.
Saya juga bingung.
Harta.
Haram yang diperoleh oleh seseorang.
Sesungguhnya akan habis pula untuk hal-hal yang haram.
Bahwa harta yang haram.
Tidak akan berkah.
Tidak akan membawa.
Kebaikan tidak akan menjadi daging apabila dimakan oleh keluarga kalian. Malahan harta.
Tersebut akan menimbulkan kesulitan-kesulitan hidup, kesusahan-kesusahan, menimbulkan bencana.
Penyakit dan lain sebagainya. Jadi harta haram tidak bermanfaat bagi siapa pun. Maka jauhilah oleh.
Kalian mencari harta dan nafkah dari jalan yang tidak diridhoi oleh Allah, carilah oleh.
Kalian harta-harta, nafkah dengan jalan yang halal. Pantas saja. Insya Allah hidup kalian akan berkah. Semenjak saya jadi preman,
Mumun dan Nisa bergantian sakit. Setiap kali saya coba buat ngumpulin uang sama Mumun,
Selalu saja habis dengan sia-sia.
Ini pekerjaan buat saya. Kang, saya khawatir, Kang. Khawatir gimana? Maksudnya apa nih?
Khawatir soal Kang Dadang. Kang Codot kan tahu, Kang Dadang itu lagi sakit. Nanti.
Rohim, kamu teh mau cari gara-gara sama si Kang Dadang, ya? Enggak, Kang, enggak. Biasa, Kang.
Si Rohim setorannya selalu telat.
Dicariin ke mana-kemana, malah di sini ngumpet.
Nanti setorannya Kang Rohim biar saya yang nagih.
Kamu balik aja ke warung sana.
Terima kasih, Dang.
Ini setoran uangnya.
Sudah, Akang simpan aja, Kang.
Tapi nanti kalau ditanya sama yang lain, bilang Akang udah setor sama saya ya.
Saya mandi dulu, Kang.
Iya, baik, Dang.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah beri hidayah untuk Dadang.
Semoga semakin banyak hamba-hambamu yang sadar.
Alhamdulillah, terima kasih ya Allah.
kamu tadi mau ke rumah sakit ya
Kasian Nisa sendirian di rumah sakit.
Kok tumben pulangnya cepat?
Pijit di kamar, ya. Enggak, Mun. Akang nggak sakit kok.

Rumah sakit jenguk Nisa ya.
Ini uang untuk menebus obat nisan, Mun.
Tapi kenapa, Kang?
Tapi Akang nggak tahu apa obat yang dibeli dengan uang itu bisa menyembuhkan Nisa atau tidak.
Kang, Kang Dadang, preman yang nantangin Akang itu datang lagi, Kang.
Iya, Kang. Mereka nantang Akang lagi.
Kalian sajalah yang urus.
Saya lelah, ingin istirahat.